Puas-puasin aja ketawamu.
Ada kucuk, kucuk, kucuk. Ada yang rajin.
Dong, Mbak. Iya, bohong. Masa disunatin sampai dua kali ya? Gimana?
Mungkin. Eh, kalau bapak-bapak dan ibu-ibu nggak percaya, tolong dong datang ke rumah saya.